Apalagi lu balapannya di track mereka.
Nah, itu dia sih masalahnya.
Gue tuh belum pernah adaptasi sama motor cross.
Dan gue juga belum sempat latihan.
Besok gue bakal balapan.
Menang atau kalah gak apa-apa.
Sangat tipis, men, kemungkinan lo buat menang.
Walaupun lo udah jadi di motorsport.
Tapi lo belum jadi di motocross.
Udahlah, batalin aja.
Helmnya tinggal aja.
Mau jalan duluan ya?
Gimana kalau kita adu balapan aja?
Dan kalau misalnya lu yang menang,
Lo bisa lakuin apa aja yang lo mau.
Dan motor gue buat lo.
Tapi kalau gue yang menang,
Lo harus damai sama anak geng.

Ini kan motornya Doni.
Tapi gue mau resnya besok.
Gue gak sempet latihan dong kalau besok.
Gue kan belum biasa naik motor cross.
Tapi gimana pun juga gue harus latihan nih.
Gue kan belum menguasai trik-trik naik motor cross.
Apalagi di trek tanah.
Lo sanggup atau enggak?
Kalau besok sih kayaknya gue nggak bisa deh.
Soalnya besok gue ada Olimpiade Matematika.
Lo bisa datang atau enggak.
Kalau lo nggak datang,
Yang pasti itu sama aja.
Memastikan kalau kita perang.
Antara anak Menteng dan Warrior.
Van, gue tuh jam 4 gak bisa.
Gue selesai olimpiadanya aja jam 3.
Gimana kalau jam 5 aja?
Lu pikir gue dagang, ha?
Gue nggak peduli.
Lu bisa atau enggak?
Kalau lo nggak datang,
Kita mulai perang.
Harusnya lu gak usah ngajuin kesepakatan kayak gitu.
Kalau drag race.
Atau di sirkuit jalanan aspal sih gak apa-apa.
Tapi ini main dari mereka, brother.
Lagian kenapa lo harus takut sih kalau mereka emang ngajakin perang sama kita?
Kalau mereka yang ngajakin perang.
Ya nggak bisa gitu, Kal.
Kita kan udah buat kesepakatan buat menghindar dari peperangan.
Tapi ini udah jelas, Boy.
Warrior difitnah.
Lagian kenapa mereka gak percaya sama omongan lo?
Kan udah jelas kalau ini semua tuh salah Rio.
Kalau gitu kita tarik aja Rio.
Sama temen-temennya ke geng anak menteng.
Gak bisa pakai cara kayak gitu, Yan.
Kalau kita pakai cara kayak gitu.
Yang ada Rio bakalan balas dendam lagi sama kita.
Lagian kalau misalnya gue menang balapan sama Tristan.
Motornya Reva bakalan jadi milik gue.
Selesai kan masalahnya?
Iya, kalau menang.
Tapi sulit, men, sulit.
Lu itu kudu adaptasi dulu sama motor cross.
Apalagi lu balapannya di track mereka.
Nah, itu dia sih masalahnya.
Gue tuh belum pernah adaptasi sama motor cross.
Dan gue juga belum sempat latihan.
Tapi ya udahlah.
Besok gue bakal balapan.
Menang atau kalah gak apa-apa.
Sangat tipis, men, kemungkinan lo buat menang.
Walaupun lo udah jadi di motorsport.
Tapi lo belum jadi di motocross.
Udahlah, batalin aja.
Mas, ntar ditambel ya.
Bannya lagi ditambal.
Lo geng anak Menteng?
Kok lu tahu?
Sorry, kenalan dulu.
Anak Menteng lagi nyari ini kan?
Lagi nyari orang yang habis gebukin anggotanya.
Kok lo tau?
Gue temennya Boy.
Bukannya gue mau ikut campur atau gimana.
Cuma buat gue.
Dia terlalu berlebihan sih.
Ngelimpahin setiap kesalahan itu sama anak warrior atau sama Boy.
Kan kalian juga udah dikasih tahu.
Kalau yang gebukin anak Menteng itu.
Bukan anak warrior.
Gue sebenarnya nggak setuju sama mereka.
Cuman mereka nggak bisa dikasih tahu.
Lo gak coba bilang aja ke mereka?
Mereka tuh tetap nggak mau dikasih tahu.
Dan mereka menganggap semua itu tetap harga diri antar geng.
Harga diri? Maksudnya?
Karena orang-orang tahu.
Kalau anak geng Menteng itu pernah digebukin sama anak geng Warrior.
Dan Tristan tetap membela mati-matian.
Lu harus nyari anak geng warrior.
Susah kalau emang karakternya udah kayak gitu.
Lo udah tahu kalau Boy nawarin
Balapan sama Tristan.
Biar geng Warrior sama geng Menteng gak musuhan.
Gak tau, gue gak dikasih tau Boy.
Justru gue baru tahu dari lo.
Wah, gila sih gue ya.
Setahu gue tuh dia udah lama gak main motocross.
Dan dia udah gak terbiasa.
Dan pasti otomatis si Tristan iyain aja setiap kesepakatan ini.
Dan buat gue ini gak fair.
Dan gue juga gak enak sama Boy.
Dan menurut gue ini bener-bener emang gak fair.
Si Boy pasti nggak pernah terbiasa buat main motocross di atas trek tanah.
Serius nih, boleh.
Sekarang juga gue bisa temenin Boy latihan kok.
Gue tahu tempat yang bagus.
Yang anak-anak geng Menteng nggak tahu.
Selesai kan masalahnya?
Lu itu kudu adaptasi dulu sama motor cross.
Apalagi lu balapannya di track mereka.
Nah, itu dia sih masalahnya.
Gue tuh belum pernah adaptasi sama motor cross.
Dan gue juga belum sempat latihan.
Menang atau kalah gak apa-apa.
Sangat tipis, men, kemungkinan lo buat menang.
Walaupun lo udah jadi di motorsport.
Tapi lo belum jadi di motocross.
Udahlah, batalin aja.
Kayaknya Haikal sama Ian bener.
Aduh, gue jadi bingung deh.
kamu kabarin boy sekarang
kamu kabarin boy sekarang
Kabarin deh.

sama sekali bapak
sama sekali bapak
Boy, gue udah tahu kalau lo ada kesepakatan buat balapan sama Tristan besok.
Lo tau dari mana, Mon?
Udah, itu nggak penting.
Yang penting sekarang gini.
Lo ketemu sama gue deh ya.
Jadi ada yang mau minjemin motor trail buat lo?
Sekalian lo juga bisa tanya trik-trik dasar balapan motocross.
Mon, ini tuh udah malem.
Karena balapannya kan besok.
Ini orangnya juga tahu tempatnya.
Enak buat latihan.
Thanks ya, Mon.
Motor lo kayak udah.

mereka mantan gini yah